Raden Walang Sungsang ya Allah. Hanya Engkau.
Selain dari Engkau, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku bosan di rumah. Jangan.
Di luar berbahaya.
Jangan, Nak, di rumah aja. Hei, siapa kamu? Kau tidak perlu.
Ya Allah, sepertinya Raden luka parah.
Mudah-mudahan ramuan ini bisa menolongmu, Raden. Auzubillahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhan manusia. Tolong hilangkanlah penyakit.
Tolong sembuhkanlah Raden Walang Sungsang ya Allah.
Hanya Engkaulah yang Maha Penyembuh.
Tiada kesembuhan selain dari Engkau, ya.
Ya Allah. Kenapa Raden belum sadar juga?
Pasti serangan yang diterima ini cukup parah ya Allah.
Ya Allah, maha benarnya Engkau dengan firman-Mu.
Pantas saja malaikat bisa bilang bahwa manusia akan saling membunuh dan membuat kerusakan di bumi ini.
Raden, bangunlah. Ya Allah, jangan biarkan dia mati ya Allah. Hanya Engkaulah, hanya.

Aku.

Dua anakmu sudah aku bunuh.
Apakah ini semua terjadi disebabkan karena kekuatan Paman Argadana?
Ayahanda, apakah kekuatan Paman Argadana sesakti ini?
Dia harus segera ayahanda hentikan.
Dia sangat menantikan kehadiran ayahanda.
Dan mungkin dia sudah menyiapkan jebakan, Ayahanda.
Kau tidak perlu khawatir, putriku.
Ayah Anda akan berhati-hati.
Putriku, bantulah para prajurit yang terluka.
Ayahanda akan menghentikan Argadana. Ayahanda.
Prabu. Terima kasih, Putri.
Ya Allah, selamatkanlah hamba dari sini ya Allah.
Kalau memang hamba harus meninggal pada hari ini.
Ampunilah segala dosa-dosa hamba ya Allah.
Dan berikanlah anugerah kepada
Dalam keadaan husnul khotimah.